Terima kasih, Bu Desi. Selamat siang, Pak. Siang. Siang. Saya pengacaranya Bu Sandra. Bisa saya ketemu dengan Bu Sandra? Mari. Mr. King Jung mempunyai hutang di bank sebesar 45 miliar rupiah. Sekarang dia kabur.
Apa Anda tahu?
Terus keadaan kita nanti gimana?
Masa bisa sampai setragis itu sih?
Kantor, gudang, pabrik, semuanya udah kosong.
Ternyata benar kekhawatiran Papa benar terjadi.
Mama sudah masuk perangkap.
Mama bayangkan saja.
Gaji yang menggiurkan, jabatan, serta mobil ini semuanya cuma tipu daya.
Sama dengan perusahaan kita waktu itu.
Itu semuanya gara-gara rekan-rekan bisnis Papa.
Penipuan seperti itu.
Mr. Jung itu sudah mengambil semua aset perusahaan.
Dan dia sudah pergi ke negerinya, ke Korea.
Atau mungkin ke negeri lain.
Yaudah, kamu tenang dulu ya. Tenang aja, tenang. Ada apa, Pak?
ada apa pak

Barang-barang kita di dalam habis, Ma.
Ada yang bernama Bu Sandra?
Anda kami tahan karena terlibat pelarian Mr. Kim Jong.
Anda kami tahan untuk memberikan keterangan yang kami perlukan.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
Akan ngebantu Bu Sandra. Sampai ketemu di kantor polisi ya. Oke, bye.
Pak Bagus nggak usah khawatir tentang tanaman hiasnya. Nanti saya kirim gantinya yang baru. Sekarang yang
Penting Pak Bagus tunggu sini, tenangin anak-anak, biar saya ngurus Bu Sandra di dalam. Terima kasih.
Bu Desi. Selamat siang, Pak. Siang. Siang. Saya pengacaranya Bu Sandra. Bisa saya ketemu dengan Bu Sandra?
Mr. King Jung mempunyai hutang di bank sebesar 45 miliar rupiah. Sekarang dia kabur. Apa Anda tahu?
Tidak. Masa Anda tidak tahu? Anda kan bekerja di bagian keuangan. Saya baru bekerja 1 minggu, Pak.
Anda bekerja baru satu minggu, tapi Anda mempunyai mobil pribadi. Apa itu tidak ada kejanggalan? Sudah.
Sewajarnya, sesuai dengan jabatan saya. Masuk. Siang, Pak. Siang. Ada yang mau ketemu Ibu Sandra. Silakan.
Selamat siang, Pak. Saya
Desi Sasraningrum, saya pengacaranya Bu Sandra yang akan mendampingi Bu Sandra. Silakan duduk.
Terima kasih, Pak. Tenang Bu Sandra ya. Bisa diceritakan kronologisnya gimana?
Jangan-jangan semua kesialan ini datangnya dari si Mary.
Kehamilan hingga kelahiran Mary selalu membawa sial. Apa nggak sebaiknya aku bunuh aja dia?
Mary mau diapain?
Mama jangan sakitin Mary dong.
Oh Tuhan, apa yang aku lakukan barusan pada Mary?
Ma.
Ma, kamu sadar gak sih, ha? Pa, semua ijazah udah aku bakar.
Karena dia sama sekali nggak berguna.
Aku udah gak sanggup.
Aku nggak sanggup, Pak.
Berisik banget sih kalian.
Gangguin orang tidur aja.
Tahu tuh, Mak.
Mereka pada berisik, kalau kita sih enggak ya.
Kamu ya yang nakal ya?
Gangguin aja kamu.
Kamu dasar kamu anak sial, pergi sana.
pergi ke rumah
Kamu lagi ikut-ikutan aja. Kamu juga.
Nanti saya bareng sama mamanya.
Kepalanya Ibra sama Kiki juga.
Ma.
Ma, jangan, Ma, stop.
Aku nggak mau anak-anak aku disakitin.
Aku nggak mau keluargaku dihina.
Aku juga gak mau diriku seperti ini.
Hidup seperti ini. Aku bosan. Dasar jahanam kamu. Harus aku.
harus keambling sekarang
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.